Pemirsa, jenazah Emmeril Kahn Mumtadz alias Eril akan dimakamkan hari ini.
Senin 13 Juni 2022 di Kecamatan Cimaung, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Jenazah Eril akan diberangkatkan dari Gedung Pakuan, Kota Bandung.
Menuju Cimaung, Kabupaten Bandung.
Kepala Biro Administrasi Pimpinan Setda Provinsi Jabar Wahyu Mijaya.
Menyatakan rute pemberangkatan jenazah Eril akan dimulai dari Gedung Pakuan.
Lalu bergerak melewati Jalan Wastu Kencana.
Kemudian menuju ke Tol Pasteur, lalu akan iringan jenazah masuk ke Tol Soreang Pasir Koja.
Setelahnya mobil iringan jenazah Eril akan bergerak langsung mengarah ke Cimaung.